Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan meminta produsen minyak goreng.
Lebih banyak memproduksi minyak goreng curah maupun minyak kita.
Meski mengantongi margin kecil.
Di sisi lain, produsen berharap harga eceran tertinggi minyak kita.
Bisa disesuaikan dengan pergerakan harga minyak sawit dunia.
Hal itu diungkapkan Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan.
Dalam kunjungannya ke Sungai Budi Group.
Salah satu produsen minyak goreng di Provinsi Lampung.
Mendak meminta produsen lebih banyak memproduksi minyak goreng untuk rakyat. Sebelahnya Pak Sekjen.
Yakni minyak goreng curah maupun minyak kita.
Meski diakui produsen mengantongi margin tipis.
Akibat menjual sesuai dengan harga eceran tertinggi.
Titip lagi minyak gorengnya, Pak.
Yang untuk rakyat itu diperbanyak.
Pokoknya nggak rugi.
Tapi yang untuk rakyat, minyak goreng untuk rakyat nggak rugi.
Tapi cuannya jangan banyak.
Yang lain boleh agak lebih dikit gitu.
Salah satu General Manager Tunas Baru Lampung,
Antonius mengatakan saat ini harga eceran Rp14.000 dinilai masih ideal.
Namun Antonius menilai sebaiknya harga eceran nantinya bisa disesuaikan dengan harga CPO dunia.
Di tahun 2023, Tunas Baru Lampung mendapat kuota produksi minyak kita.
Sebesar 100 ton per bulan untuk didistribusikan ke wilayah Lampung.
Di angka

Karena di situ ada margin-margin yang di D2, D3 ya kan.
Sebenarnya sih kita untuk di Lampung ya kita minyak curah yang kemarin butuh ya.
Tapi sekarang minyak curah semua sudah sesuai kebutuhan pasar malam sudah melimpah gitu loh.
Ya kan, melimpah dalam arti kita punya stok.
Cukup untuk mengcover itu.
Meski menjual produk minyak kemasan premium.
Perusahaan dengan kode saham TBLA ini mengaku cadangan minyak gorengnya.
Lebih banyak diperuntukkan kepada minyak goreng curah sesuai kebutuhan masyarakat Lampung.
Cadangannya juga melimpah untuk didistribusikan.